sampai jumpa di video selanjutnya
Sama si Indi. Dan Edo kan jadwal ketemu lagi sama si Cantik kan baru besok, Ma. Edo, yang namanya anak itu nggak ada jadwal.
saya mau ada di samping anak saya dok
Lebih lanjut lagi. Jadi semuanya tolong.

Bisa, Ibu ya. Tapi saya mau ada di samping anak saya, dok. Saya mau ada di sampingnya. Saya memastikan anak saya nggak kenapa-napa, dokter. Ibu-ibu, ya, saya mengerti.
Ibu pasti panik ya.
Tapi tolong percayakan pada saya, ya.
Saya akan lakukan yang terbaik untuk Taufan.
Mama tunggu aja di sini.
Kita tunggu di sini sambil berdoa, Maya.
Permisi semuanya ya.
Ya Allah, tolong selamatkan anakku. Ya Allah, tolong sembuhkan anakku. Hamba mohon.
Ya Allah. Yang sabar ya, Ma.
mama mohon ya allah
Ya.
Taufan, kamu harus sembuh, nak.
Kamu harus sembuh.
Kava sayang kenapa?
Kok Kava jadi nangis sih, sayang? Kava
Khawatir sama Om Taufan ya?
Kava tenang ya sayang.
Om Taufan pasti akan sembuh.
Taufan pasti akan sembuh ya, sayang. Dil, lo kenapa, Dil? Enggak.
jadi nangis aja dulu om tuhan
Gak apa. Dil, gimana kalau
Sakit aja. Biar gua sama Edo yang
Gimana kalau terjadi apa-apa sama kondisi lo?
Gue kuat kok.
Apa pun demi kebahagiaan Kamila.
Dan juga calon anak gue.
Nggak tahu kan?
Dada Kamila rasanya sakit. Ayo, Nak.
Kamu harus.
Ayo, kamu harus sadar, nak.
Kamu harus sadar, nak.
Fadil, kamu harus sadar.
Kava, Kava kenapa sih?
Ya Allah, mungkin Kava rewel kali.
Mau digendong sama Kak.
Karena dari tadi Kak Fadil.
Papa terus. Sini, Pak. Mau digendong Papa ya?
Ya Allah, Kava, Kava kok nangis terus sih sayang?
Tadi katanya Kava mau digendong sama Papa.
Enggak apa-apa, Mila.
Biar aku gendong terus aja.
Berhenti.
Mungkin Kava ngantuk banget kali ya, Kak.
Kayak kakak rewel seperti ini.
Terus gimana, Mila?
Udah biar.

Kamila aja yang gendong Kava lagi ya.
Gak apa-apa, nanti juga hilang sendiri kok.
Udah, Kak Fadil tenang aja.
Kak Fadil kan juga lagi mikirin Kak Taufan kan?
Ya.
Mama kok jadi ikutan curiga sama Edo sih?
Mama kayak Indi aja deh.
Karena kamu terus-terusan berada di sekitar Kamila.
Dan kamu selalu ikut campur urusan rumah tangganya Kamila.
Ini nggak seperti Mama sangka, Ma.
Enggak seperti yang Mama nyangka gimana?
Kalau begitu, Edo,
Sekarang coba jelaskan sama Mama.
Apa alasan kamu? Kamu masih aja ikut-ikutan membantu Kamila.
Dan ikut-ikutan mendamaikan Kamila dengan Fadil.
Jawab pertanyaan Mama, Edo.
Ma, gini deh, Ma.
Untuk alasan yang sebenarnya, yang bisa Mama terima, Edo nggak bisa kasih tau sekarang, Ma.
Suatu saat nanti Edo akan cerita semuanya sama Mama.
Tapi sekarang Edo belum bisa cerita.
Kamu nggak bisa jawab pertanyaan Mama.
Jadi benar kan, Do?
Kalau kamu itu masih saja peduli dengan Kamila.
Karena kamu masih memendam harapan terhadap cintanya Kamila.
Ya ampun, Mama.
Ma, sumpah demi Tuhan, Ma.
Edo sama sekali nggak punya pikiran kayak gitu sama Kamila.
Apalagi berbuat macam-macam sama Kamila, Ma.
Apa pun alasan kamu, sekarang kamu coba hubungi Indi.
Indi itu tadi telepon Mama, Do.
Dia bilang Cantik itu nangis terus.
Dia kepengen ketemu kamu, Do.
Si cantik pengen ketemu sama Edo, Ma.
Tapi kan barusan aja tadi siang Edo ngasih cantik sama si Indi.
Dan Edo kan jadwal ketemu lagi sama si Cantik kan baru besok, Ma.
Edo, yang namanya anak itu nggak ada jadwal-jadwalan.
Kalau dia memang mau ketemu, ya ketemu aja.
Nggak pakai jadwal segala.
Iya, tapi mau urusan Edo sama si Kamila belum selesai, Ma.
Ma, kali ini yang Edo bantuin bukan cuma Kamila, tapi juga Fadil sama Taufan.
Sekarang malah nambah yang harus kamu bantu.
Ada Fadil, ada Tovan, gimana sih?
Kayak gitu sekarang, Ma, keadaannya.
Dan gara-gara mereka, kamu mengenyampingkan si Cantik.
Edo, kamu itu nggak kasihan ya sama si cantik?
Mama tuh takut, Edo. Kalau sampai ada apa-apa sama Cantik gimana? Hayi.
Sampai ada apa-apa sama si Cantik, si Indi pasti langsung ngasih tau Mama.
Tapi buktinya apa? Sampai sekarang Indi belum nelfon-nelfon Edo. Artinya apa?
Si cantik ya aman-aman aja, Ma.
Ma, yaudah deh, Ma. Edo sekarang udah nyampe rumah sakit.
edo langsung balik kondisi fadil
Fadil. Maksud Edo, kondisinya Tovan. Assalamualaikum, Mas.
Nah, cantik minum susunya dong.
Aduh, cantik. Kamu tuh maunya apa sih?
Dikasih minum susu nggak mau, nangis terus. Cantik, Cantik kan udah ketemu sama Papa kemarin, bahkan sampai nginep segala. Emang belum puas Cantik ketemu sama Papa? Hah? Cantik.
Juga. Jadi Cantik nggak boleh dong ketemu sama Papa terus. Cantik.
Pengen sama mama juga, kenapa sih?

Cantik, badan kamu panas banget.
Sayang. Ya ampun, tunggu, tunggu. Mama, Mama cek dulu sayang pakai.

Jangan ketawa gini dong. Udah.
Cantik, sayang.
Kalau kita harus ke dokter.
Nggak bisa bawa mama.
Buat beli obat doang dong, cantik.
Kamu juga kan butuh.
Butuh kebutuhan yang lainnya, ya kan?
Orderan jahitan untuk mama itu.
Udah gitu mama harus bayar kontrakan.
Belum lagi Mama harus beli susu formula tambahan.
Buat kamu, sayang.
Kamu juga harus lihat Mama dong.
Lihat mama, mama.
Bagian buat salon, tau nggak?
Udah. Mama kan cuma cerita sama kamu, sayang.
Terus ya udah kita.
Sakit ya?
Rumah sakit.
mobil yang besar
bagai sama mulut dia
ass ya udi
Pak Tama, Bu Ambar.
Mama yang sabar ya, Ma.
Yang penting kita sekarang harus berdoa.
Kak Taufan pasti akan cepat sembuh.
Taufan sekarang sedang ditangani oleh Dr. Effendi.
Kita semua belum tahu apa hasilnya.
Tapi kita sedang berdoa bersama-sama, Pak.
Semoga Allah memberikan pertolongan.
Dan mengembalikan dia supaya sehat sedia kala lagi. Amin. Amin. Papa, dokter, dokter, dokter, bagaimana?
dokter dokter bagaimana dengan taufan dokter